Setelah sempat menarik 2,5 juta unit Galaxy Note 7 akibat kesalahan fungsi baterai,
Kini Samsung secara resmi kembali memasarkan produk terbarunya di negara asal Korea Selatan.
Samsung mengklaim berhasil menjual lebih dari 10.000 unit Galaxy Note 7 di hari pertama penjualan pada awal Oktober lalu.
Samsung juga memastikan unit yang telah dijual sudah bebas dari masalah baterai.
Tercatat lebih dari 80% pembeli awal sudah menukarkan ponselnya.
Dan secara keseluruhan terdapat 90% pembeli memilih untuk menukarkan ponsel mereka dibanding melakukan refund.
Tidak hanya di Korea Selatan, Galaxy Note 7 juga akan kembali dipasarkan di Amerika Serikat, Eropa, dan negara Asia lainnya.